Istilahnya lebih kecil ruang lingkupnya dibandingkan dengan apa yang kita latihkan selama ini. Sementara itu, pasukan khas TNI AU.
Juga mempersiapkan diri.
Mereka bersama helikopter Super Puma.
Akan melaksanakan misi SAR tempur.
Jika ada pilot yang terpaksa melontarkan diri.
Karena tertembak musuh.
Dalam latihan Angkasa Yuda,
Akan dilakukan berbagai skenario operasi udara.
Yaitu operasi tempur udara.
Operasi serangan udara langsung.
Operasi lawan udara ofensif, bantuan tembakan udara.
Sar tempur, hingga perebutan pangkalan musuh.
Serta pertahanan udara.
Semua pergerakan pesawat di udara ini menjadi tanggung jawab flight director. Memang itu yang menjadi tugas dari kami sebagai flight director.
pertama pemerintah berpengalaman untuk mengemas pola operasi udara
Bagaimana kita mengemas dalam hitungan 1 jam 18 menit kita bisa laksanakan selesai.
Operasi penerbangan merupakan salah satu operasi penuh risiko.
Apalagi jika melibatkan puluhan pesawat sekaligus.
Semua keselamatan ini adalah dalam semua unsur.
Tanggung jawab kita semua. Jadi mulai dari penyiap di bawah.
Kemudian penerbangnya sendiri, mereka disiplin dalam melaksanakan prosedur.
Kemudian mereka melaksanakan semua ketentuan.
Ketentuan yang ada, dalam limitasi-limitasi yang ada.
Tidak menembus batas-batas limitasi.
Sehingga diharapkan dengan itu semua kita ingatkan terus.
Kita doktrin terus, mereka semua akan berjalan dengan sesuai dengan.
Bisa selamat sampai dengan kegiatan selesai.
Setelah semua siap, para pilot menuju pesawat mereka.
Dan melakukan pemeriksaan akhir.
Lalu, mesin mulai dinyalakan.
kemudian mereka segera ke tempat pip tripod itu
kenapa mereka di luar masa lebih

Terkesan seperti kegiatan rutin, ketegangan tetap ada. Pada saat inilah profesionalisme.

Ketinggalan pesawat terbang tanpa awak yang nantinya akan memberikan data sasaran kepada pesawat pemukul.
Di udara, dua buah pesawat Sukhoi berperan sebagai penyapu atau sweeper.
Ia bertugas mengamankan rombongan pesawat tempur yang akan melakukan serangan udara.
Musuh di depan berupaya menyergap kekuatan TNI AU.
Dogfight atau tempur udara jarak dekat tak terhindarkan.
Berkali-kali pesawat Sukhoi harus berkelit dari ancaman rudal pesawat musuh.
Setelah bermanuver hampir 5 menit, dua buah pesawat musuh berhasil ditembak jatuh. Selanjutnya giliran formasi.

Musuh hancur berkeping-keping terkena serangan bom dengan telak.
Gelombang demi gelombang serangan terus menghantam sasaran dengan tepat.
Puncaknya, 4 buah pesawat Sukhoi melakukan pengeboman massal.
Pesawat Sukhoi ini membawa 18 buah bom berbobot masing-masing 270 kg.
Bisa dibayangkan radius kerusakan yang ditinggalkan pesawat buatan Rusia ini.
Saya minta ini nanti kita akan evaluasi.
Kita akan evaluasi lagi untuk pengembangan ke depannya.
Untuk latihan ke depannya.
Bagaimana mungkin nanti seperti tadi yang tadi targetnya itu 6 pesawat elemen.
Targetnya misalnya satu.
Mungkin besok ya targetnya dua lah supaya kebagian yang lain kan gitu.
Karena kalau satu pertama udah ngancurin.
Yang belakangnya kan yang nembak bekasnya asapnya gitu loh.
Nah, untuk ke depan mungkin targetnya yang kita bisa perbanyak.
Namun, operasi serangan ini memakan korban di pihak TNI AU.
Sebuah pesawat tempur tertembak jatuh.
Sang pilot berhasil melontarkan diri.
Namun ia jatuh di daerah musuh. Mayday, Mayday. Inilah latihan puncak Angkasa Yuda. Di langit Natuna, serangan demi serangan dilancarkan pesawat-pesawat tempur TNI Angkatan Udara. Namun, sebuah pesawat tempur disimulasikan jatuh. Sang pilot berhasil.
Khas yang berkualifikasi SAR tempur segera bergerak memasuki helikopter.
Merekalah yang akan menolong pilot yang jatuh.
Tiga helikopter terbang menuju sasaran.
Satu helikopter berperan membawa pasukan pengaman.
Satu heli membawa pasukan penyelamat.
Sementara satu lainnya yang dilengkapi senjata mesin.
Akan mengamankan daerah pendaratan dari kedatangan pasukan musuh.
Setelah lokasi jatuh sang pilot diketahui.
Pasukan pengaman turun menggunakan metode fast rope.
Setelah mengamankan situasi,
Pasukan dari heli kedua turun untuk menolong sang pilot.
Sementara dari udara,
Helikopter pengaman menembakkan senapan mesin.
Untuk menahan pasukan musuh yang juga berupaya mendekat. Tidak ketinggalan, pesawat tempur T-50 melakukan pengamanan jika ada pesawat.
Musuh yang akan mengganggu. Setelah pilot berhasil diselamatkan,
Serombongan pesawat Hercules memenuhi udara.
Payung-payung mengembang bak jamur di musim hujan.
Ketika lebih dari 300 personel pasukan khas menyerbu dari udara.
Pasukan ini bertugas melakukan misi.
Operasi perebutan dan pengendalian pangkalan udara.
Pertempuran di darat pun tak terhindarkan.
Sekelompok pasukan khas lainnya menembakkan mortir.
Untuk menahan dan menghancurkan pasukan musuh.
Yang datang memberikan bantuan.
Tidak ketinggalan bantuan tembakan udara dari pesawat tempur.
Ikut menghancurkan musuh.
Berapa lama pangkalan musuh berhasil dikuasai.
Sebuah pesawat Hercules mendarat dan menerjunkan pasukan khas.
Yang berperan sebagai pasukan pertahanan udara.
Pasalnya, pangkalan yang telah direbut ini.
Harus diamankan dari serangan musuh.
Yang berupaya merebut kembali pangkalannya.

di dalam udara
Buah meriam anti serangan udara Sky Shield.
Serta rudal QW-3 disiapkan di titik-titik strategis.
Dibantu radar pertahanan udara.
Pesawat tempur musuh yang diperankan oleh drone.
Meriam pun menjejak pesawat musuh.
Ratusan amunisi kaliber 35 mm menyalak singkat.
Pesawat musuh pun jatuh.
Pesawat musuh yang kedua masih mengancam.
Kini giliran rudal QW-3 beraksi.
Pesawat kedua pun berhasil dijatuhkan dengan telak.
Kekuatan musuh kini sudah habis.
Dan tak lagi mampu melanjutkan serangan.
Latihan yang juga disaksikan Presiden Joko Widodo ini.
Memperlihatkan pentingnya kekuatan udara yang masif.
Dan mampu bereaksi cepat.
Kalau orang melihat.
Latihan yang dilakukan oleh Angkatan Udara.
Itu latihan yang tidak normal.
Karena di mana pun.
Tidak ada yang namanya dogfight itu dalam pandangan mata.
Pertempuran pesawat di pandangan mata.
Dia harus ketinggian 15.000 meter.
Ini di tempat yang sangat dekat.
Jadi nilai plusnya ya kenekatannya itu.
Kelebihan TNI kan itu.
Dalam sebuah pertempuran.
Modern, superioritas udara adalah mutlak.
Udara yang kuat dan profesional merupakan.